Bagi pemain game, Halo adalah sebuah game yang terkenal di ranah game konsol.
Game dengan Halo merupakan game dengan genre first person shooter.
Yang telah memiliki penggemar sejak dirilis pada 2001 lalu.
Karena nama besar Halo diadaptasi menjadi serial dan juga tahun 2022 ini.
Halo akan merilis seri baru dalam layanan streaming digital.
Dunia masa depan dan luar angkasa selalu mengundang rasa ketertarikan.
Para ilmuwan berlomba-lomba menciptakan teknologi untuk mengungkap kehidupan di luar angkasa.
Manusia selalu khawatir adanya serangan makhluk asing atau alien.
Beberapa kisah fiksi ilmiah atau science fiction selalu mengangkat pertempuran dengan makhluk asing.
Peperangan dengan makhluk asing dibalut dengan kisah kepahlawanan dan kepemimpinan.
Dan kecanggihan teknologi menjadi kombinasi yang menarik.
Untuk disaksikan di layanan.

Halo merupakan game perang dari konsol game yang memecahkan rekor penjualan hingga 86 miliar rupiah. Master Chief.
Sejak diluncurkan pertama kali di tahun
Enhanced and trained for one purpose. Win this war. Game Halo sekarang sudah mencakup 16
Seri dan penjualan mencapai 82 juta kopi.
Hello saat ini diadaptasi menjadi live action series yang bisa dinikmati melalui layanan streaming digital.
Series ini menceritakan pemimpin Spartan yang disebut dengan Master Chief sebagai tokoh utama.
Yang merupakan bagian dari Super Soldier atau prajurit super.
Karakter Master Chief merupakan tokoh sentral.
Yang ada di game Halo.
Karakter Master Chief disukai oleh banyak pemain game dari segala usia.
Karena ia mewakili jiwa kepemimpinan dalam memimpin pasukan Spartan.
Dalam series ini sendiri tidak akan jauh berbeda dari alur cerita Halo di game konsol.
Dengan pengembangan cerita lebih banyak aksi dan drama.
Mengambil suasana di abad ke-26.
Di mana koloni manusia menghadapi ancaman serangan alien.
Yang disebut dengan The Covenant.
Waralaba Hello sendiri sudah dimulai sejak 2015.
Dan ditonton oleh banyak orang.
Tidak hanya dari penggemar game.
Namun juga dari penonton yang menikmati cerita fiksi ilmiah. I'm Cortana.
Mampukah manusia di masa depan
Menghalau serangan makhluk asing yang bertubi-tubi?
Apakah karakter kepemimpinan Master Chief?
Mampu memimpin perang masa depan.
Dengan bantuan teknologi canggih.
Serial Hello bisa disaksikan dengan berlangganan Mola.